Badan Pemeriksa Keuangan meralat pernyataannya bahwa ada kunjungan kerja fiktif anggota DPR yang berpotensi merugikan negara 945 miliar rupiah.
Klarifikasi ini disampaikan Ketua BPK Hari Azhar Aziz usai menyampaikan laporan hasil pemeriksaan BPK atas laporan pemerintah pusat tahun 2015.
Menurutnya masalah itu muncul karena proses administrasi semata dan saat ini Sekjen DPR serta BPK masih mengolah laporan administrasi hasil kunjungan kerja itu.
Alhamdulillah sebagian besar itu sudah menyelesaikan laporan administrasinya dan masih ada waktu, ada beberapa yang masih belum.
Yang 60 hari sejak laporan hasil pemeriksaan ini kami sampaikan, kami menghimbau supaya segera yang belum melaporkan administrasinya supaya melaporkan melalui Sekjen.